Seperti inilah kondisi tenda pengungsi para korban gempa di Kampung Gedurahayu, Desa
Titisan, Kecamatan Sukalarang, Sukabumi, Jawa Barat pada Selasa. Pengungsi yang mayoritas warga
Lansia, wanita, dan anak-anak ini bertahan hidup seadanya di bawah tenda terpal. Mereka memilih
Untuk bertahan di pengungsian karena masih trauma akan guncangan gempa tektonik magnitudo 5,6 yang
Terjadi di Cianjur. Para pengungsi mengaku saat ini mereka membutuhkan bantuan obat-obatan, selimut,
Dan alas tidur serta sembako. Saya takut. Takut apa? Takut ada gempa susulan. Pada saat kejadian Ibu ada di mana? Di rumah.
Sama anak-anak. Terus apalagi yang dirasakan? Pas ada kejadian langsung pada keluar. Panik ya? Ya panik, takutnya rumah roboh. Betah ada di kondisi.
Terpaksa. Terpaksa ya, Bu ya. Pulang takut. Pulang takut. Trauma. Pengungsi di desa ini ada di 7 titik dengan jumlah 100.
Kepala keluarga. Desa Titisan merupakan desa terdekat dengan perbatasan Cianjur, di mana hanya
Berjarak 6 km dari epicentrum gempa magnitudo 5,6. Desa Titisan merupakan wilayah
Terbesar yang terdampak gempa dengan 134 rumah yang dihuni oleh 476 jiwa mengalami kerusakan.
Dan titik gempa di Titik gempanya itu kurang lebih yang tadi.
Epicentrumnya kurang lebih dari 6 kilo dari arah Cianjur.
Terkait kondisi tenda pengungsian yang tak tertutup sehingga membuat hawa dingin saat
Malam akan sangat dirasakan para pengungsi, terutama warga.
Pemda Sukabumi pun berencana akan membuat dapur umum pada Rabu.
Untuk memenuhi kebutuhan logistik warga yang mengungsi.
Mereka tidur di luar yang tertutup begitu.
Makanya kami siapkan tempat pengungsian yang tertutup ini.
Itu barangkali yang kita lakukan hari ini.
Di samping juga memberikan bantuan.
Sembako, kemudian selimut, ada kasur lantai begitu.
Dan insya Allah kita besok mulai akan buka dapur umum.
Data termutakhir BPBD Kabupaten Sukabumi mencatat.
Sedikitnya terdapat 891 bangunan di 22 kecamatan di Kabupaten Sukabumi.
Mengalami kerusakan pasca gempa Cianjur yang terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.